Setelah disandra selama 9 hari, Sudirman dan Badar akhirnya diserahkan oleh penyandera kepada pemerintah Papua Nugini.
Mereka dibawa ke Wutung, pintu perbatasan Indonesia dan Papua Nugini.
Selanjutnya mereka diterima oleh pemerintah Indonesia yang diwakili oleh Kepala Badan Perbatasan RI.
Alhamdulillah tadi malam akhirnya mereka dilepas.
Dan sampai tadi pagi akhirnya mereka sampai di Vanimo, diserahkan kepada
Kami konsulat mewakili pemerintah Indonesia di pangkalan militer mereka di Vanimo.
Melalui satu upacara militer itu, satu pasukan yang memang terlibat di sana.
Dengan wakil dari kepolisian, dari pemerintah pusat mereka, pemerintah daerah, dan masyarakat sekitar.
Sudirman dan Badar terlihat dalam kondisi lemah setelah ditawan selama 9 hari.
Keduanya dibawa menggunakan ambulans ke Rumah Sakit Bayangkara Jayapura.
Walau sandera sudah dibebaskan, Polri tetap mengejar para penculik.
Sudirman dan Badar diculik 9 September lalu dan ditawan oleh kelompok sipil bersenjata Organisasi Papua Merdeka, pimpinan Jeffrey Pagawak.
Albert Matatula, Jayapura.